Orang menjadi korban dalam insiden yang terjadi di malam perayaan Halloween di Itaewon pada 29 Oktober lalu.
Dan pemerintah Korea Selatan menetapkan masa berkabung hingga 5 November.
Selama masa berkabung, pemerintah Korea Selatan menyiapkan tempat-tempat seperti ini.
Ini untuk bagi warga yang ingin mendoakan korban dan menyampaikan duka cita.
Jadi warga siapa pun boleh datang, siapa pun boleh mendoakan.
Jadi warga bisa langsung datang saja. Ini di depan kantor wali kota Seoul.
Mereka bisa ambil bunga di sini, sudah disediakan bunga, dan kemudian langsung ke tempat ini untuk memberikan doa.
Selain menyiapkan tempat seperti ini ya, jadi tempat seperti ini tidak hanya di depan kantor wali kota Seoul.
Tapi di seluruh Korea Selatan.
Ada di beberapa tempat, termasuk kemarin saya ke Insadong.
Itu di sana juga ada tersedia tempat seperti ini.
Jadi warga bisa, siapa pun yang lewat, siapa pun yang ingin mendoakan bisa langsung datang saja dan mendoakan para korban.
Selain menyiapkan tempat seperti ini, pemerintah Korea Selatan juga selama masa berkabung ini.
Seluruh gedung-gedung perkantoran dikibarkan bendera setengah tiang.
Selain itu, perayaan atau festival musik atau apa pun keramaian itu ditiadakan selama satu pekan hingga 5 November.
Dan saat ini pemerintah Korea Selatan juga masih melakukan investigasi terkait insiden yang menewaskan 156 orang.
Termasuk 26 orang di antaranya adalah warga negara asing.
Andika Marianto, Seoul, Korea Selatan.